Mbak Santi, lihat deh perhiasan aku nih, kalungnya.
Bagus ya, pantes gitu di aku.
Mbak, kok diem aja sih?
Kenapa? Mbak Santi nggak suka ya?
Marah kalau aku dibeliin kalung sama Mas Narto, iya?
Kalau ngomong dipikir dulu dong.
Gak sopan banget sih ini ibu-ibu.
Ngomong kayak nggak ada remnya aja.
Pikirin dong perasaan Bu Santi.
Udahlah, Mbok, udah.
Udah, Bu, kita belanja ke tempat lain aja yuk. Bayamnya jelek amat sih. Pesen, Bu, tadi saya kesel banget.
Ya udah lah, Mbok.
Nggak usah dibahas lagi.
Pul, buruan dong, Pul.
Eh, Mbak Santi.
Mbak, aku pinjam mobilnya dulu ya.
Berarti aku boleh dong pakai mobil ini.
Kamu tuh nggak tahu diri banget sih.
Ini tuh mobil ibu.
Udah lah, Mbok, nggak usah dibicarain kayak gitu.
Majikannya aja nggak sewot.
Kenapa situ yang ribut?
Pul, jalan Pul.
Udah sana.
Dasar majikan nggak tahu diri.
Baru jadi orang kaya.
Gayanya selangit banget.
Mbak udah yuk pulang.
Bu.
Apa yang kamu minta?
Pasti aku beli.
Karena aku lagi bahagia.
Ya udah kalau gitu beliin aku.
Mas yang ini dong.
Soalnya Mbak Santi tadi minta balik kalung ini.
Katanya punya neneknya.
Mas, aku tuh malu kalau minjem-minjem terus.
Harusnya Mas beliin dong buat aku.
Emangnya Santi berani minta kalung sama kamu?
Tadi aku dipaksa-paksa buat balikin kalung ini.
Udah, kamu tenang aja.
Pokoknya saat ini kamu adalah wanita yang paling berharga untuk aku.
Kamu mau minta apa pun pasti aku beliin.
Nanti aku bilang Mas Andi.
Mas harus bilangin tuh ke Mbak Santi.
Kelakuannya jangan kayak gitu dong ke aku.
Kan bisa membahayakan janin yang di kandungan aku, Mas.
Nanti kalau anak kita kenapa-napa gimana, Mas?
Tasya lebih membahagiakan aku daripada kamu.
Jadi kamu harus jaga perasaan Tasya.
Papa selalu bilang aku harus menjaga perasaan Tasya.
Sekarang Papa mikirin perasaan aku nggak sih?
Papa tahu nggak betapa sakit hatinya aku?
Aku jadi bahan omongan tetangga-tetangga.
Aku dibilang aku istri yang tidak bisa membahagiakan suami.
Ya emang kenyataannya begitu kan?
Kamu nggak bisa bahagiain saya.
Terus kenapa kamu nyalahin aku?
Asal Papa tahu.
Aku juga udah usaha banget untuk bisa membuat Tasya itu nyaman dan bahagia di rumah ini.
Itu berarti usaha kamu belum maksimal.
Tasya benar-benar tidak nyaman sama kamu.
Dan satu lagi, kamu tidak berguna.
Mbak Santi, lihat deh perhiasan aku nih, kalungnya bagus ya. Pantes.
aku pun gak bakal obat obatan
Kenapa? Mbak Santi nggak suka ya? Marah kalau aku dibeliin
Iya. Maaf ya, aku lagi males ngebicarain.
Soal itu.
Mbak. Harusnya Mbak Santi tuh tahu diri.
Itu tidak bisa membahagiakan Mas Narto.
Saya itu ya pastilah bisa membahagiakan Mas Narto.
Ya bisa lihat sendiri kan langsung top chair.
Mbak, pokoknya Mbak tenang aja.
Aku membahagiakan Mas Darto itu demi kepentingan kita berdua kok.
Kalau Mas Narto seneng, tenang karena punya anak.
Oh iya, Mbak Santi kan pengen punya anak juga kan?
Ya, siapa tahu aja anak aku ini bisa buat pancingannya Mbak Santi punya anak.
Oh iya, kalau bisa kepancing sih Mbak Santinya, ya nggak?
Ada apa di Tasya, Mas Santi?
Kamu apa-apaan sih?
Jahat sekali kamu jadi perempuan.
Mas, tadi tuh aku bener-bener refleks, aku nggak sengaja tangan aku.
Istri saya lagi hamil. Kalau terjadi apa-apa sama istri saya, kamu tanggung jawab.
Udah nggak bisa kasih anak, mau renggut anak saya.
Astagfirullahaladzim.
Pak, demi Allah, Pak. Aku tadi nggak sengaja.
Aku udah capek dengan alasan kamu. Ayo, Sya.
Ya aku ganti lah, Mbak.
Foto aku sama Mas Darto itu lebih bagus dipajang di sini.
Udah, Santi. Foto aja diperbutin. Ah.
Gimana, Mas? Boleh kan aku masang foto kita di sini, Mas?
Terserah apa yang kamu lakuin di rumah ini boleh.
Kasih ya, Mas.
Pokoknya nggak ada yang boleh nurunin foto kita ini. Ini simbol kebahagiaan kita untuk selamanya.
Siapa yang nyuruh Bibi bikin minum?
Aku nggak mau Bibi yang bikinin aku minum.
Bu Santinya itu lagi sholat, Bu.
Mbak Santi itu nggak ada kerjaan lain ya selain sholat.
Mbak Sati! Mbak Sati!
Bu Tasya, Bu Tasya boleh ngapain aja di rumah ini, Bu.
Tapi tolong jangan ganggu orang sholat.
Mbak, hei.
Tasya, tadi ada perlu apa ya?
Nggak usah sok suci deh, Mbak.
Yang paling penting sekarang tugasnya Mbak, bikin saya senyaman mungkin di rumah ini ya.
Gak perlu kan saya kasih tahu alasannya kenapa?
Karena pasti Mbak udah tahu dong alasannya kenapa.
Iya, saya tahu banget kok kalau Mas Narto itu sangat sayang dan perhatian sekali sama kamu.
Tapi saya mohon sekali dong, Tasya, tolong berhenti bersikap seperti ini.
Sebenarnya salah saya itu sama kamu tuh apa?
Aku nggak suka dibantah.
Masya Allah. Saya tuh nggak pernah loh membantah kamu. Saya nggak pernah berbuat kasar terhadap kamu.
Ya bagus kalau gitu. Ya udah sekarang bikinin saya minum dong.
Saya kan lagi hamil, jadi saya tuh ngidam, Mbak. Tahu kan rasanya orang ngidam?
Oh iya lupa, gak pernah ngerasain hamil.